Presiden Joko Widodo menegaskan tidak pernah melarang siapa pun untuk melakukan demonstrasi.
Demonstrasi diperbolehkan asal tidak rusuh dan tidak merusak fasilitas umum.
Presiden juga mengklaim selama ini selalu mendengar aspirasi dari para demonstran.
Konstitusi kita kan memberikan kebebasan untuk menyampaikan pendapat.
Yang paling penting jangan rusuh, jangan anarkis, sehingga menimbulkan kerugian.
Jangan sampai ada yang merusak fasilitas-fasilitas umum.
Kita mendengar kok, sangat mendengar, bukan mendengar, sangat mendengar. Ya.